Pelaku penyerangan ke Mabes Polri pada kemarin itu diduga kuat menggunakan senjata replika.
Di Indonesia sendiri ada berbagai macam jenis senjata replika, namun yang paling umum adalah airgun seperti ini.
Dan atau disebut juga air pistol, dan ada juga disebut dengan airsoft gun.
Nah, saya sudah bersama Mas Denny. Mas Denny ini adalah kontributor majalah Menembak Perbakin.
Mas Denny, perbedaan utama antara air gun atau air pistol dengan airsoft gun itu apa?
Perbedaan utama adalah proyektilnya.
Untuk airsoft proyektilnya adalah plastik ukuran 6 mm.
Untuk air pistol adalah oke, 6 mili. Kayak ini ya, 6
Ini plastik ya? Plastik.
Ini ringan banget.
Ini berat kalau airsoft itu hanya 0,20 gram. Kalau ini adalah airgun 4,5.
Dia lebih kecil, tapi lebih berat.
0,35 gram. Nggak sampai 1 gram ya.
Oke, terus beda juga peruntukan. Untuk airsoft gun peruntukan adalah untuk apa?
Olahraga terus kadang skirmish.
Hobi, untuk hobi.
Skirmish tuh yang kita main perang-perangan istilahnya gitu kan.
Jadi bisa saling tembak menembak antar teman dan nggak ada luka.
Gitu. Tapi kerasa.
Kerasa sakit gitu, tapi tidak luka gitu. Sakit juga.
Cuma safety harus ada, tetap ada face.
Ada Helm, kacamata. goggle gitu. Terus helm,
Nah, kalau airgun nggak bisa untuk penggunaan sebagai olahraga, apalagi olahraga skirmish terutama ya.
Jadi tembak-tembak antara teman enggak, itu bisa terjadi luka.
Artinya si airgun yang ini bisa melukai.
Bisa menembus tubuh.
Menembus dalam artian menembus, melukai, merusak kulit bisa.
Menembus tubuh kalau orang pikir adalah tembus dari depan ke belakang, nggak bisa.
Artinya masuk ke dalam gitu ya?
Nah, sekarang kita akan mencoba. Ini adalah airsoft gun dengan proyektil dari plastik.
Pelurunya sudah habis.
Ditembakkan beberapa peluru, tapi tidak kita lihat botolnya masih tetap utuh gitu ya Mas ya.
Tidak bisa, tidak terlalu membahayakan gitu ya.
Sangat nggak berbahaya sebenarnya.
Sekarang kita coba dengan yang air gun.
Ini nggak perlu dikekang kalau ini ya?
Nggak perlu, oke.
Ini agak berbahaya.

Memang cukup membahayakan.
Ini kok beda?
Gitu ya, antara airgun.
Airsoft gun itu apa?
Apa yang bisa selain
Selain proyektilnya yang beda. Oke, selain
Proyektil power source-nya. Jadi kalau misalnya yang

Oke, jadi ini lebih kuat tenaganya.
Jauh lebih kuat.
Jauh lebih kuat.
Tergantung suhu, kalau lagi panas lebih kuat lagi.
Oke, terima kasih banyak atas pencerahannya.
Dan kita semua sadar bahwa meskipun ini replika,
Mungkin tidak membunuh, tapi hanya melukai.
Walaupun melukai, tapi melukai dengan berat juga begitu.
Jangan sekali-kali membawa benda ini ke tempat umum.
Dipamerkan ke tempat umum.
Apalagi diacungkan kepada aparat keamanan atau kepada manusia.
Karena jika itu aparat keamanan melihat seperti ini.
Mereka akan menganggap ini senjata asli.
Dan mereka akan mengambil tindakan yang bisa dibilang cukup eksesif.
Cukup berat untuk melumpuhkan orang yang membawa replika seperti ini.
Karena memang bentuknya sangat mirip dengan aslinya.